Hari Raya Idul Fitri diperkirakan akan jatuh pada 5 dan 6 Juni 2019.
Karenanya perusahaan pelat merah sektor transportasi kereta api PT KAI Daerah Operasional 8.
Telah menjual tiket arus balik. Sehari dibuka, tiket terjual hingga 30%.
Tiket kereta api arus balik Lebaran tahun 2019 untuk tujuan jarak menengah dan jauh telah dapat dibeli.
Penjualan tiket kereta api dari seluruh stasiun di bawah Daop 8 khusus untuk arus balik sudah terjual sekitar 30%.
Sementara untuk arus mudik sudah terjual hingga 65%.
Rata-rata tiket yang terjual adalah tujuan Jakarta dan Bandung.
Diperkirakan untuk penjualan tiket arus balik nanti lebih tinggi dibandingkan arus mudik.
Untuk antisipasi melonjaknya jumlah penumpang, PT Kereta Api Indonesia Daop 8 pun menambah jumlah kursi dan rangkaian kereta.
total untuk arus mudik
Untuk masa angkutan Lebaran ini dari pihak PT KAI Daop 8 Surabaya, kita akan mengoperasionalkan 83 perjalanan kereta api reguler dan 8 perjalanan kereta api tambahan.
Total ada 91 perjalanan kereta api yang kita operasionalkan untuk jarak menengah maupun jauh.
Untuk total tiketnya berkisar 47.000 ya, kita siapkan perharinya untuk masa angkutan Lebaran.
Ada peningkatan sebesar 5% ya dibandingkan dengan tahun yang lalu.
Di mana tahun yang lalu itu angkanya berkisar 44.000 per harinya.
Sekarang kita tingkatkan menjadi 47.000 perharinya.
Sejak hari pertama dibuka, calon penumpang kereta api pun sudah memburu tiket balik dan mudik Lebaran.
Jadi kita ke Jogja pada hari kedua, hari ketiga, tanggal 7.
Lebaran tanggal berapa ya?
Nggih, tanggal 7.
Ini pembukaannya hari ini.
Kalau nanti-nanti kan nggak kebagian.
Udah ditutup habis.
Nanti takut kehabisan. Ya.
Jadi memang dibuka hari ini.
Terus untuk yang tanggal 9 hari ini.
Jadi kita pagi-pagi ke sini.
Ternyata di sini bagus.
Antrinya bagus, tidak seperti dulu.
Agar tidak terjadi antrian panjang di stasiun,

Calon penumpang melakukan pemesanan tiket melalui aplikasi KAI Akses.
Atau situs resmi PT Kereta Api Indonesia.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.